Pemirsa, PDI Perjuangan akan menggelar puncak peringatan Bulan Bung Karno di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta pada hari ini 24 Juni 2000.
Agenda ini menjadi konsolidasi nasional sekaligus memperingati bulan Bung Karno.
Kita langsung tergabung bersama rekan kami.
Ada koresponden CNN Indonesia Ausurio Ndolu langsung dari lokasi.
Selamat siang, Rio, seperti apa puncak peringatan Bulan Bung Karno?
Informasinya juga mengundang sejumlah ketua umum partai politik.
Selamat siang Heranov, sejak saya datang ke lokasi Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sejak pada pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Saya sendiri sudah bisa merasakan bagaimana riuhnya lokasi ini.
Sehingga pada pagi hari tadi karena memang sudah dipadati oleh masyarakat.
Ataupun kader simpatisan baik dari struktural.
Karena berbagai daerah direncanakan akan hadir di lokasi ini.
Sebanyak kurang lebih 100.000 pendatang.
Yang akan datang untuk melihat atau menyaksikan secara langsung.
Agenda Puncak Bulan Bung Karno dengan tema
Kepalkan tangan persatuan untuk Indonesia Raya.
Dan untuk melihatnya bagaimana rangkaian acara hari ini, persiapannya, ada satu cerita.
Menarik bagaimana banyak kader-kader di daerah yang berjuang untuk menunjukkan militansinya.
Untuk datang ke Jakarta, ke Stadion Utama Gelora Bung Karno untuk menyaksikan acara ini.
Saat ini saya sudah bersama dengan Bendahara Umum dari panitia acara Puncak Bulan Bung Karno.
Yang juga Ketua Komisi 5 DPR, karena kita tahu sering kali mengurusi transportasi.
Tentunya ada cerita-cerita menarik tentang kader-kader yang hadir ke sini begitu.
Bagaimana kalau boleh diceritakan, boleh ditunjukkan tidak militansi kader yang datang ke Jakarta?
Yang di daerah ini seperti apa militansinya ceritanya?
Ya, baik, kami kali ini menghadirkan 100 ribu ya, 100 ribu target kita, sepertinya lebih ini.
Ya, plus DKI mungkin kurang lebih 120 ribu massa yang berkumpul.
Memang luar biasa sekali perayaan puncak bulan Bung Karno ini.
Contoh kami dari daerah, ada 3 provinsi yang mengirim via kapal ya, yaitu Kalimantan Barat,
Bangka Belitung dan DPD Sulawesi.
Utara. Saya sendiri adalah Ketua DPD Provinsi Kalimantan Barat, kami mengirim 1.500 ke sini.
Ada 1.200 yang naik kapal, ya, naik kapal laut dan sisanya menggunakan pesawat udara.
Jadi gotong royongnya itu mereka semua biaya sendiri menuju ke titik kumpul di pelabuhan.
Dan selama di Jakarta ini pun mereka biaya sendiri, itulah bentuk solidaritas.
Bentuk kesulitan ya kader militan PDI Perjuangan.
Sekalian juga kami mau mengukur nih, pemilih tradisional PDI Perjuangan ini masih setia.
Kalau kita lihat dari yang datang ini, kapal saya muatnya.
Tapi yang mau naik kapal itu mungkin berapa ribu kalau kita layani semua ya.
Jadi kami hanya melayani sesuai kapasitas yang ada di kapal saja.
Informasi yang sama saya dapatkan juga dari Bangka Belitung dan Sulawesi Utara.
Sulawesi Utara kan jauh sekali tuh Pak. Naik kapal dari Sulut, kemudian bermalam di Makassar.
Baru lanjut lagi ke Jakarta dengan 2.700 orang satu kapal.
Oke, berarti salah satunya tadi seperti yang Abang bilang.
Mau menunjukkan militansi dari pemilih tradisional begitu Bang ya.
Kalau dilihat dari presentasinya, ada berapa sih pemilih tradisional yang ikut ke acara ini?
Apakah memang cukup banyak, bahkan mayoritas mungkin?
Lihat ya, dengan gotong royong yang terjadi.
Biaya ini kalau kita biayai semua kita nggak sanggup.
Ini justru biaya gotong royong mulai dari DPC, DPD, bahkan PAC.
Guyup kita sampai ke DPD.
Semua gotong royong sehingga kita sama-sama bisa berkumpul di Jakarta sini. Oke.
Berarti kalau misalnya saya tanyakan bagaimana tadi dari cerita Abang militansi ini apa?
Ini dorongan dari setiap orang, bukan karena tidak dibayar begitu.
Artinya bisa cukup optimis juga bisa menang pemilu hat trick gitu ya berarti ya?
Oh iya, ya kita yakin. Tentu ini kan politik, kita juga pengen ngukur.
Sekarang kita berada di level mana ini? Posisi PDI Perjuangan ini.
Target kita kan mau hat trick nih.
Majestic tentu ada indikator yang kita pakai.
Salah satu yang kita mau pakai indikatornya adalah acara hari ini.
Kami pengen melihat sejauh mana militansi, kesulitan, semangat gotong royong yang
Selalu kita gelorakan di internal partai.
Dan hari ini kami buktikan ya, dengan semangat gotong royong semua.
Dengan biaya sendiri, dengan kemampuan sendiri ya, datang ke sini.
Kami hanya menyiapkan makan aja di sini, Mas ya.
Bahkan makan di sini pun beberapa DPD itu gotong royong.
Bantu kita DPP untuk supaya ini bisa terlayani dengan baik.
Artinya ingin menunjukkan militansi dari seluruh kader PDI Perjuangan mulai dari DPP, DPD, DPC hingga anak ranting begitu ya.
Ya, ini sampai ke bawah.
Karena yang hadir di sini juga dari anak ranting.
Ranting, PAC, DPC sampai ke kita yang ada di DPP partai ini.
Semua berkoordinasi dengan baik.
Mengkonsolidasikan orang ratusan ribu nggak mudah, Mas. Oke.
Sangat tidak mudah.
Dan mudah-mudahan kami mohon doanya ya dari seluruh teman-teman pers, rakyat Indonesia.
Semoga acara ini berjalan dengan aman dan lancar.
Dan juga kami mohon maaf nih kalau manakala dalam
Karena penyelenggaraan ini ya sedikit agak.
Sedikit terjadi kemacetan di sekitar Gelora Bung Karno ini.
Tapi ini juga baiklah untuk kita mengukur.
Kami PDI Perjuangan juga membuktikan dalam jumlah yang banyak kami tetap tertib ya.
Kami tetap terpimpin dan kami juga programkan supaya seluruh kegiatan ini nanti setelah selesai acara tidak ada sampah yang berserakan di sini.
Ada program waste management katanya.
Ada, di sini ada 3.000 komunitas juang kita kerahkan untuk membersihkan seluruh sampah.
Mukhtar Mobile ini, Mas.
Sampai nanti acara selesai.
Kami buktikan, Mas nanti bisa lihat selesai kemarin pertandingan Indonesia dengan Argentina.
Bandingkan kondisi nanti stadion ini dengan setelah selesainya acara PDI Perjuangan.
Mari nanti kita saksikan.
Kita nantikan bagaimana nanti PDIP bertanggung jawab sama lokasi ini.
Kita bertanggung jawab.
Kita bertanggung jawab.
Oke, terima kasih banyak informasinya Bang Lasarus.
Ini selamat melanjutkan tugas.
Semoga acara hari ini lancar.
Sama-sama, terima kasih. Terima.
Oke, selamat bertugas kembali. Mari.
Berikut informasi dari Bendahara Umum Panitia Acara Puncak Bulan Bung Karno yang menyatakan
Militansi kader akan menjadi salah satu yang memang ditonjolkan dalam acara ini.
Untuk menyongsong pemilu 2024 yang akan datang.
Semoga acara berlangsung hikmat, lancar sampai dengan sore nanti.
Terima kasih untuk update Anda bersama kami di News Hour, Rada Suryondolu langsung dari Jakarta.